Siapa yang tak bangga berkesempatan memotret anak seorang presiden?
Hal itu dirasakan Rio Wibowo, fotografer yang dikenal dengan nama Rio Motret.
Ia dipercaya menjepret foto pre-wedding Kaesang Pangarep dan Erina Gudono.
Dengan balutan kostum bertema Nusantara.
Tema Nusantara dari Sabang sampai Merauke dipresentasikan lewat 5 kostum.
Yakni baju adat Lampung, Gorontalo, Bali, Dayak, dan Papua.
Menggunakan baju adat itu mungkin nggak bisa terlalu kecimpringan, nggak bisa terlalu pecicilan gitu.
Sebenarnya pada saat
Kayak peluk-pelukan gitu.
Ada mungkin pelukan bisa, tapi lebih anggun gitu.
Karena pas lagi saya foto Gibran dan Selfie pun, Mas Gibran dan Selfie pun juga mereka ada pelukan.
Baju kebaya.
Untuk pose romantis, tapi tidak bisa yang terlalu fun atau yang terlalu pecicilan gitu.
Sebenarnya stok pecicilannya ada nih yang Kaesang sama Erina.
Cuman memang menurut aku kalau membawakan baju adat itu lebih baik anggun aja, anggun dan elegan aja gitu.
Bila biasanya Rio memotret pesohor tanah air, bedanya apa ya dengan memotret anak orang nomor satu di Indonesia?
Ada perbedaan nggak sih?
Mas memotret seorang dari keluarga presiden dengan misalnya dengan pihak lain yang selama ini kita tahu sudah memegang macam-macam selebriti seperti itu?
Aku sih ngerasa motret anak-anaknya Bapak Jokowi ini nggak ngerasa tegang atau ngerasa kayak terlalu over protected banget ya.
Penjagaannya pun juga biasa aja.
Bahkan kadang-kadang nggak ada.
Nggak ada bahkan.
Bahkan nggak ada.
Nggak ada gitu.
Jadi menurut aku.
Aku ngerasanya juga seperti motret orang biasa gitu.
Malah pada saat aku motret pejabat-pejabat itu malah lebih penjagaannya lebih ketat gitu. Gitu.
Jadi emang anak-anak Pak Jokowi ini emang santai banget semuanya.
Studio di kawasan Jakarta Utara inilah yang menjadi lokasi pemotretan pre-wedding Kaesang Erina.
Ini studio yang digunakan waktu itu untuk foto Kaesang ya.
Apa aja sih kita lihat, saya mau bedah sedikit ya.
Ini ada beberapa sih sisa kemarin photoshoot itu ada yang patung, kita terinspirasi dari patung-patung Dayak.
Di sebelah situ tuh.
Sama ini ada beberapa setup rumput sama kan untuk yang Dayak sama.
Yang Dayak sih lebih.
Ini semua masih ada tersisa.
Ada kayak batu-batuan.
Terus rumput kering sama ada patung-patung gitu.
Guys, Nah, ini
Pulau Kalimantan.
Tapi ini palsu.
Palsu semua.
ini disclaimer ya
Rio mengaku terkesan saat memotret anak orang nomor satu di Indonesia itu.
Pasalnya, pembawaan Kaesang dan Erina yang cair membuat proses pemotretan itu berjalan mulus.
Ini.
Bebas.
Setiap jepretan Rio membuat saya takjub.
Pantas saja tak hanya pesohor tanah air.
Anak presiden pun memilih jasanya untuk sebuah hajatan besar jelang pernikahan.
Roni Satria, Evan Askam, Jakarta.